Terima kasih Anda masih bersama kami, Saudara. Presiden Joko Widodo menanggapi pernyataan Ketua Umum PSI, Kaesang Pangarep, yang menyebut ayahnya akan membantu para kader PSI yang maju dalam Pilkada 2000.
Analis politik menilai Jokowi masih punya pengaruh di pilkada, termasuk bekerja sama dengan Prabowo yang menjadi bakal presiden.
Pada penutupan pembekalan anggota legislatif terpilih Partai Solidaritas Indonesia atau PSI, Ketua Umumnya Kaesang Pangarep menyatakan Presiden Joko Widodo bakal membantunya di pilkada.
Turun gunungnya Jokowi membantu kampanye kader PSI pada pilkada saat sudah tak lagi jadi presiden November 2020.
Kaesang adalah putra bungsu Jokowi. Namun mengenai pengaruh Jokowi di Pilkada pada November 2024, analis politik Universitas Al-Azhar, Ujang Komarudin menilai pengaruh Jokowi tidak

Saya melihat ya pengaruh Pak Jokowi ya masih ada, tetapi tidak sebesar saat ini.
Kenapa? Karena ketika pilkada dilaksanakan di 27 November, maka Pak Jokowi sudah tidak lagi menjadi presiden.
Bagaimanapun sosok figur presiden itu pengendali ya. Ketika satu kekuatan politik ada di tangan presiden.
Maka bisa juga memenangkan siapa yang diinginkannya di pilkada.
Bisa jadi Pak Jokowi nanti bersinergi.
Kolaborasi dengan Pak Prabowo sebagai presiden yang dimenangkannya.
Untuk tadi bergerak, katakanlah memenangkan basis-basis, katakanlah kantong-kantong wilayah-wilayah yang Pak Jokowi inginkan.
Usai Pilpres dan Pileg, pemanasan pemilihan kepala daerah pada November 2024 sudah marak.
Baik partai maupun tokoh calon kepala daerah sudah muncul ke publik.
Ada lebih dari 500 kepala daerah yang dipilih masyarakat setempat pada 27 November 2020.
Tim Liputan, Kompas TV.